Terus gue bikin relawan-relawan.
Tetapi gue ajak untuk kerjasama juga.
Selain membantu Pak Prabowo, membantu gue gitu.
Jadi gue mostly biaya makan makannya mereka.
Kalau kayak kasih duit ke mereka tuh hampir jarang.
Kalau gue hampir jarang banget lah.
Iya. Jarang banget. Dengan 300 ribu itu ya?
Dalam jumlah uang habis berapa ya? Ratusan.
Kalau kemarin gue habis menghadirkan salah satu caleg.
Tapi sayangnya enggak berhasil.
Dengan total 10.000 suara tuh dia menghabiskan.
Canvassing, udah relawan dan lain-lain, 2,5 M.
Kalau gue pribadi ratusan juta paling udah.
Sisa-sisa kehidupan gue di partai.
Apa di apa namanya, di jabatan gue sebelumnya. Di periode sebelumnya. Nggak.
Gue enak banget ya karena gue pakai sosmed gitu.
Jadi nggak terlalu gimana.
Sebegitu engagingnya kah pakai sosmed?
Iya sih menurut gue, karena gue nggak akan bisa menyentuh orang. Oh ya?
Patungan udah bisa membuat Engagement. Patungan. Bener.
Dan udah bisa membuat mereka memilih gue gitu loh.
Hanya dengan membagikan apa yang gue lakukan gitu.
Atau 6.000 kasus bersama dengan tim gue kerjain selama kemarin.
Itu menurut gua kalau tuh suara 310.
Waduh, itu luar biasa gitu loh, Mas.
Berapa, kalau nggak lebih-lebihnya pas dari zaman gue.
Ratusan juta, 999 juta, Kak.
Tapi kalau pas kemarin gue di DPR kan gue ada reses.
Jadi mereka juga nggak ngitung cuma yang sekarang aja.
Tapi kan mungkin yang dari dulu udah gue lakuin.
Artinya kan sebenarnya ekosistem lo jauh lebih mumpuni di periode ini ya.
Tahun ini perputaran uangnya lebih tinggi.
Satu dari tiga orang menganggap politik uang itu wajar.
Periode ini menganggap satu dari dua orang menganggap politik uang itu wajar.
Sepertinya di daerah gue tidak terlalu seperti itu. Iya.
Yang lain berapa-berapa per kepala.
Gue pikir ada orang yang mengeluarkan 310.000 untuk satu orang.
Satu orang di sana 250 ribu per kepala.
Gue sempet lihat ada masyarakat yang bilang.
Kali 310 ribu, gue harus siapin uang berapa, Ji?
Ya kita kan nggak tahu ya kekayaannya Hillary Brigita Lasut.
Yang mereka bilang punya uang sebanyak itu tuh gue heran juga dari mana. Nggak.
Mau ngumpulin juga nggak mungkin.
Kalau ada yang bilang ya gaji anggota dewan tuh 500 juta per 5 kali,
Itu kenapa dikategorikan punya kita gitu.
Cuman itu fasilitas yang digunakan oleh anggota dewan memang.
Dan itu sebenarnya program untuk masyarakat maksudnya.